Diva Tanah Air Titi DJ baru saja merayakan ulang tahunnya yang ke-55 pada 27 Mei kemarin.
Supaya ulang tahunnya lebih spesial, Titi membuat sebuah tantangan di aplikasi TikTok pribadinya,
Titi mengajak penggemarnya untuk sumbang suara dan berduet di lagu hitsnya Sang Dewi.
Untuk tantangan ini, Titi membuat harmonisasi nyanyian indah dengan versi akapela.
Tantangan ini sudah diikuti mulai dari penggemar Titi DJ.
Penyanyi-penyanyi muda tanah air seperti Sondang Silalahi dan Novia Bahmid.
Lagu Sang Dewi sendiri menjadi hits tersukses yang dimiliki Titi DJ.
Lagu yang diciptakan Titi DJ bersama Andi Rianto pada 2007 ini berkisah tentang seorang wanita.
Yang merasa diperlakukan istimewa oleh pasangannya, layaknya seorang dewi.
Nah, Anda tertarik untuk ikut tantangan ini?